Kedua kelompok ormas yang sempat terlibat bentrok di dalam kampus Unkris.
Hingga mengakibatkan satu anggota ormas tewas pada Selasa sore sepakat berdamai.
Perdamaian tercapai lewat mediasi yang diinisiasi kepolisian Metro Bekasi Kota.
Dua kelompok ormas tersebut sepakat berdamai dan menyerahkan kasus tersebut ke penegak hukum.
Mereka sepakat untuk saling menjaga keamanan dan ketertiban masyarakat.
Tadi dari mahasiswa BEM Universitas Krishna Dipayana juga datang melakukan dukungan kepada kami.
Pihak kepolisian untuk segera melakukan pengusutan tuntas dari perkara ini.
Mereka juga sadar bukan cuma masalah di lapangan, tapi ini masalah internal kampus juga.
Kami mohon dukungan daripada mahasiswa juga dan mereka mendukung untuk kita bisa sama-sama menyelesaikan masalah ini.
Diketahui sebelumnya pasca bentrokan susulan pada Selasa sore,
Satu orang ditemukan tewas.
Di halaman belakang kampus Universitas Krisna Dwi Payana dengan sejumlah luka akibat benda tajam.
Selain korban tewas, bentrokan tersebut menyisakan sejumlah korban lain yang mengalami luka-luka.
Akibat benda tajam dan lemparan batu.
Menurut keterangan Ketua BEM Unkris, bentrokan dipicu masalah pergantian rektorat yang belum habis masa jabatannya.
Pihak mahasiswa mengecam tindakan premanisme untuk mendukung pihak-pihak yang sedang bersengketa.
Atas nama Ketua BEM Unkris, Presiden Mahasiswa Universitas Kristen Dipayana.
Sangat menyayangkan apa yang terjadi pada lingkungan akademik.
Khususnya kampus saya sendiri ini.
Karena memang kita ketahui ada permasalahan yang cukup lama, sudah cukup lama terjadi.
Dan saya mengecam adanya tindakan-tindakan premanisme.
Untuk mendukung salah satu atau pihak-pihak yang bersengketa di sini.
Selain menyebabkan korban jiwa dan luka-luka,
Sejumlah kendaraan roda 2 dan roda 4 turut rusak.
Sebelumnya bentrokan juga terjadi pada Selasa siang, namun berhasil diredam petugas.
Kasus bentrokan kedua kelompok orang tersebut.
Kini ditangani Polsek Pondok Gede dan Polres Metro Bekasi Kota.
Tim Liputan, CNN Indonesia.